Kita ke informasi seputar haji, sebuah motor legenda yang dikenal sebagai Astuti.
Menjadi penolong jemaah haji Indonesia selama berada di Mina.
Astuti merupakan alat transportasi untuk membantu jemaah haji kembali ke tenda.
Selain kursi roda dan juga tandu lipat, Astuti menjadi motor andalan petugas.
Saat membantu jemaah haji selama di Mina.
Astuti merupakan singkatan dari Astrea 73, dikutip dari detik.com.
Direktur Bina Haji Khoirizi Dasir mengatakan bahwa Astuti telah membantu jemaah haji Indonesia.
Sejak masa pemerintahan Menteri Agama Tarmizi Tahir pada periode 1993 hingga 19.
Dan hingga saat ini Astuti belum tergantikan dengan kendaraan lain.
Hal ini disebabkan oleh regulasi pemerintah Arab Saudi yang cukup ketat terkait pembelian kendaraan.
Menurut Khoirizi, kondisi Astuti masih cukup baik dan dapat mengantar jemaah haji asal Indonesia.
Kembali ke tenda maktab.
Astuti hanya digunakan ketika jemaah haji berada di Mina.
Sehingga Astuti hanya digunakan selama 3 hari dalam setahun.
Dan sudah ada produser senior CNN Indonesia, ada Redian Febriansyah di Mekah, Arab Saudi.
Selamat sore waktu Indonesia, Ibi.
Seperti apa nantinya kepulangan para jemaah haji ke tanah air?
Dan apa saat ini agenda mereka?
Di Mekah, Arab Saudi.
Seluruh jemaah haji Indonesia akan mulai diberangkatkan menuju tanah air mulai besok.
Tanggal 27 Agustus 2000.
Dan aktivitas mereka saat ini di maktab masing-masing yaitu mempersiapkan diri.
Karena untuk kloter yang paling awal berangkat, yaitu kloter 01 Palembang,
Akan berangkat pukul 8.15 waktu Arab Saudi.
Dan mulai jalan dari pemondokan malam ini pada pukul 00 kurang lebih.
Dan mereka punya waktu yang panjang di Bandara King Abdul Aziz Jeddah.
Dan esok rencananya ada sekitar 15 keberangkatan, 15 kloter yang akan diberangkatkan menuju tanah air.
Dua di antaranya adalah kloter yang akan berangkat lebih dari tengah malam.
Artinya mereka akan berangkat.
Pada tanggal 28, namun mereka diberangkatkan dari pemondokan pada tanggal 27 Agustus.
Jadi dari PPIH sendiri juga menyarankan agar diberikan waktu yang cukup longgar bagi para jemaah haji ini.
Namun jangan terlalu lama mereka menunggu di bandar udara.
Karena ini cukup menyusahkan begitu mereka sudah masuk dalam pemeriksaan imigrasi.
Maka mereka tidak bisa keluar lagi dan tidak ada fasilitas yang cukup memadai di bandara.
Atau di Terminal Haji Bandara King Abdul Aziz.
Jadi jika mereka cepat masuk, maka waktu tunggu akan sangat lama, Reinhardt.
Baik, terima kasih.
Redian Febriansyah, kita nantikan apa informasi terbaru nanti dari Mekah, Arab Saudi seputar kepulangan haji dari jemaah haji Indonesia.
Redian Febriansyah, produser senior CNN Indonesia.